Presiden Joko Widodo menyerahkan proses hukum dugaan penghinaan terhadap dirinya kepada aparat penegakan hukum.
Ya, tuduhan ini terkait dengan ujaran kebencian yang diduga dilontarkan musisi Ahmad Dhani saat berorasi pada aksi 4 November lalu.
Presiden Jokowi menegaskan secara pribadi akan menyerahkan sepenuhnya masalah ini pada proses hukum yang berlaku apabila nantinya didapat bukti yang mendukung penghinaan simbol negara. Presiden Republik Indonesia kembali pada pejabat utama Mabes Polri.
Sementara tim penyidik Polda Metro Jaya masih melakukan verifikasi dan hingga Selasa kemarin.
Kepolisian masih menunggu pelaporan langsung dari Presiden Joko Widodo sebagai korban dugaan kasus penghinaan ini.
Yang berkaitan dengan hasutan kebencian, hal-hal yang berkaitan dengan penghinaan kepada simbol-simbol negara.
Ya, kalau memang aturan hukumnya ada, ya harus ditindaklanjuti. Nanti dilakukan verifikasi dulu oleh penyidik ya. Kemudian deliknya sendiri kan ini delik aduan, nanti bagaimana tentunya harus korban yang harus membuat laporan.